Terpidana kasus suap dan korupsi pengadaan alat kesehatan pada tahun 2005, Siti Fadilah Supari menyatakan tidak akan mengajukan permohonan banding.
Namun Siti mengaku kecewa terhadap vonis hakim dan menilai putusan berbau politis.
Mantan Menteri Kesehatan ini kecewa karena menilai hakim tidak mempertimbangkan fakta persidangan yang meringankannya.
Siti bahkan menyatakan hukuman mengandung unsur politis.
Meski begitu, ia mengaku tidak akan meminta banding atas vonis 4 tahun penjara yang diterimanya.
Siti juga menyebut akan segera membayar sisa uang yang harus dikembalikan ke negara senilai 550 juta rupiah. Saya sangat, sangat shock, sangat kecewa. Kok fakta persidangan kok nggak dipakai? Kalau
Fakta persidangan dipakai mestinya nggak segini. Nah, kalau apa gunanya kita itu sidang berkali-kali dengan biaya negara.
Dengan ini tapi fakta persidangan dipakai sama sekali.
Ya memang yang berkuasa untuk menentukan hukuman kan mereka.
Mantan Menteri Kesehatan Siti Fadila Supari divonis 4 tahun penjara dalam kasus suap dan korupsi pengadaan alat kesehatan.
Vonis ini dibacakan majelis hakim pada Jumat ini.
Vonis tersebut lebih ringan 2 tahun dibanding tuntutan jaksa 6 tahun penjara.
Selain penjara 4 tahun dan denda 200 juta rupiah, Siti dijatuhi hukuman tambahan mengembalikan uang negara 1,9 miliar rupiah.
Sebelumnya, Siti sudah mengembalikan 1,3 miliar rupiah ke KPK.
Maka sisa uang yang harus dikembalikan ke negara 550 juta rupiah.
Majelis Hakim menilai ada sejumlah hal yang memberatkan vonis Siti dalam kasus suap dan korupsi alat kesehatan.
Di antaranya Siti tidak mengakui perbuatannya.
Serta tidak mendukung program pemerintah memberantas korupsi.
Menyatakan terdakwa Dr. Dr. Siti Fadilah Supari SPJPK telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Tersalah melakukan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana didakwakan dalam dakwaan ke-1 alternatif keempat dan dakwaan kedua alternatif ketiga.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa oleh karena itu.
Dengan pidana penjara selama 4 tahun.
Dan denda sebesar 200 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila tidak dibayar, diganti dengan pidana kurungan selama 2 bulan.